Perebutan kursi DKI 1 tentu ada peran keluarga di dalamnya.
Kami akan hadirkan secara berurutan bagaimana dukungan keluarga.
Untuk masing-masing pasangan calon yang berlaga di Pilkada DKI Jakarta.
Dan suami Silviana Murni, Gede Sarwono, memberikan dukungan sepenuhnya.
Atas keputusan masing-masing memperebutkan kursi panas DKI.
Nah, kalau Anissa Pohan ikut turun langsung berkampanye.
Sedangkan Gede Sarwono punya cara yang lain.
Anissa Larasati Pohan atau kerap disapa Anissa Pohan.
Sudah hampir 12 tahun ia mendampingi Agus Harimurti Yudhoyono sebagai seorang istri.
Saat sang suami memutuskan maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta,
Ia kerap mendampingi Agus turun ke lapangan untuk berkampanye bertemu warga Jakarta.
Beberapa kali Anissa bahkan berkampanye sendiri terpisah dari agenda suaminya.
Awalnya, Anissa mengaku kaget dengan keputusan.
berhati hati dengan keputusan anissa pohan
Berhenti berkarir di dunia militer dan memilih maju sebagai calon gubernur.
Namun, keputusan Agus diakui Anissa kini didukung penuh keluarga besarnya.
Sudah, kalau memang siap ya, saya sebagai istri, beliau adalah imam saya.
Walaupun memang hari itu tuh menjadi hari titik balik perubahan hidup kami yang sangat drastis.
Yang sudah kami jalani belasan tahun bersama gitu.
Calon wakil gubernur pendamping Agus.
Silviana Murni yang juga mantan wali kota Jakarta Pusat.
Juga mendapat dukungan penuh keluarganya.
Gede Sarjana, suami Silvi dan anak-anaknya.
Merelakan keputusan sang istri yang sudah berkarir puluhan tahun sebagai birokrat.
Demi melayani warga Jakarta.
Baik, tentunya saya sebagai suami.
Saya selalu mengimbau kepada istri saya, Silviana Murni Murjani dan Mas Agus.
Untuk terus semangat, semoga sukses dan mendapatkan amanah saya.
Februari 2017 tak hanya jadi hari penting bagi warga Jakarta.
Untuk memilih gubernur dan wakil gubernur.
Anissa Pohan, Gede Sarjana, dan keluarga besar mereka.
Juga akan ikut menunggu hasil siapa yang akan menjadi pemimpin Jakarta.